Kita ke perkembangan kasus Padepokan Dimas Kanjeng.
Segala cara dilakukan pemerintah untuk mengajak pulang para pengikut Taat Pribadi.
Di Padepokan Dimas Kanjeng di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Kali ini petugas dari tim Litbang Kemenak RI mendatangi tenda-tenda.
Namun mereka ditolak mentah-mentah saat mengajak ratusan pengikut Taat Pribadi.
Rabu siang 5 Oktober, rombongan petugas dari bagian penelitian.
Dan Pengembangan Kementerian Agama Republik Indonesia.
Mendatangi padepokan Dimas Kanjeng di Desa Wangkal, Kecamatan Gading.
Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Mereka hendak mengevaluasi dan melihat langsung kondisi ratusan pengikut Taat Pribadi.
Yang bermukim di tenda-tenda di area padepokan.
Namun para pengikut Taat Pribadi malah menginterogasi petugas.
Dari tim Litbang Kementerian Agama tersebut.
Mereka mengaku lebih tenang menekuni ibadah di Yayasan Padepokan Dimas Kanjeng ini.
dan meminta penyelidikan
Tim dari Kementerian Agama tidak ikut campur.
Himbauan petugas kementerian agar segera pulang ke rumah.
Tidak digubris oleh pengikut setia Taat Pribadi.
Tujuannya untuk melihat suasana yang ada di sini.
Kondisi aktivitas mereka yang saat ini yang sehari-hari.
Kemudian relasi antar mereka, relasi mereka dengan masyarakat yang ada di sini.
Jadi apa sih yang terjadi di sini?
Kondisinya yang mereka alami itu bagaimana.
Hingga Rabu siang, jumlah pengikut Taat Pribadi yang masih bertahan di tenda-tenda padepokan.
Ada 242 orang.
Sebagian pengikut datang dan pulang secara bergiliran.
Dengan alasan menjaga padepokan.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Miftah Farid.
Di Padepokan Taat Pribadi di Probolinggo, Jawa.
Selamat pagi Miftah, sejauh mana perkembangan dari kasus ini?
Ya, Punca, selamat pagi.
Sebelum saya menjelaskan, saya ingin memperlihatkan ke Anda situasi di Padepokan ini.
Berbeda dengan hari-hari sebelumnya yang ramai dikunjungi warga.
Hanya untuk sekedar melihat atau berselfie di kawasan ini.
Sekarang kawasan ini steril dan semua dijaga ketat.
Baik pintu masuk melalui depan ataupun belakang semuanya dijaga ketat.
Dan polisi menganggap wilayah ini merupakan wilayah yang sangat steril.
Sehingga untuk mengantisipasi adanya penjarahan atau hilangnya barang bukti barang bukti.
Yang dianggap penting untuk penyelidikan kasus ini.
Nah, terkait perkembangan penyelidikan, memang sejauh ini polisi akan berencana.
Memeriksa sosok Marwah Daud Ibrahim yang saat ini menduduki posisi sebagai pengganti sementara dari Taat Pribadi.
Kalau dalam struktur Padepokan memang Marwah Daud ini memiliki posisi yang cukup strategis.
Yaitu sebagai ketua.
dan dia memiliki program program yang digunakan oleh
Dan dia memiliki program-program yang digunakan oleh.
Taat Pribadi ketika Taat Pribadi mendapatkan uang.
Nah, Marwah Daud inilah yang kemudian mendistribusi uang itu.
Untuk program-program tertentu yang sudah ditetapkan oleh kelompok ini.
Nah, sejauh ini memang belum pasti kapan kemudian pemeriksaan dilakukan.
Namun dalam waktu dekat polisi di Polda Jawa Timur akan kedapatan.
Barang bukti yang diterima mereka di Sulawesi Selatan.
Terutama dari korban Najemiah yang jumlahnya cukup banyak barang buktinya.
Yaitu sekitar 5 koper yang 4 koper di antaranya berisi uang palsu.
Yang diduga palsu oleh polisi dan ini pecahan-pecahan dari berbagai negara.
Dan juga satu tas koper berisi juga barang-barang pusaka.
Yang juga diduga palsu beserta emas yang juga polisi menduga ini palsu.
Namun polisi butuh penjelasan atau penentuan dari lembaga lembaga resmi.
Misalnya Pegadaian untuk mengecek langsung apakah emas ini palsu atau tidak.
Kemudian juga dari BI karena jumlah nominal uang palsu yang didapat.
Dari Sulawesi Selatan ini juga lumayan banyak.
Dan ini pecahan dari berbagai mata uang dari luar negeri.
Sehingga polisi butuh dari pemeriksaan saksi ahli dari BI dan Pegadaian.
Untuk memastikan semua barang bukti yang mereka dapat.
Kira-kira hari ini atau besok akan dilakukan pemeriksaan begitu, Punca.
Ya, Miftah, berapa potensi mungkin Anda mendapatkan informasi?
Berapa potensi kemudian apakah juga ada lokasi-lokasi lainnya?
Terkait dengan dugaan uang palsu ini?
Ya, sejauh ini uang palsu hanya didapat dari
Sulawesi Selatan.
Ada polisi juga mengamankan misalnya sekitar 30 lembar uang pecahan 100.
Ketika melakukan penggeledahan di rumah utama milik Taat Pribadi.
Mereka hanya menemukan sekitar 3,3 juta.
Bank Indonesia sudah mengecek langsung lembar demi lembar.
Dan itu sudah dinyatakan asli.
Nah, sejauh ini memang polisi masih terus melakukan pembuktian.
Terkait dugaan uang palsu ini.
Itu pun polisi juga akan menjerat.
Kalaupun ada ditemukan uang-uang palsu ini,
Polisi akan menjerat pasal baru, yaitu sebelum pasal pembunuhan, pasal penipuan.
Juga ada pasal uang palsu.
Ada juga pasal lain yaitu pencucian uang berkaitan dengan uang pengumpulan.
Dari para pengikut Dimas Kanjeng ini.
Merupakan hasil penipuan misalnya.
Dan kemudian diwujudkan dalam bentuk barang barang ini.
Ini yang kemudian juga akan diteliti oleh polisi.
Artinya ada 4 pasal, yaitu pembunuhan, penipuan, uang palsu,
Dan kemudian pencucian uang.
Namun sejauh ini polisi masih berkonsentrasi menginventarisir aset.
Dan ini dilakukan untuk pembuktian dua kasus.
Yaitu kasus pembunuhan dan kasus penipuan.
Konsentrasi masih di dua ini, namun polisi sudah.
Melakukan komunikasi dengan PPATK dan Bank Indonesia.
Untuk mendeteksi seluruh aktivitas kegiatan keuangan yang ada di pendopo ini.
Begitu, Punca.
Baik, terima kasih Miftah Farid atas laporan Anda.
Langsung dari Probolinggo, Jawa Timur.